Dasar senjata tidak berguna.
Berani-beraninya kamu membanting bocah kecil.
Tidak ada ampun bagimu.
Kau sudah kurang ajar padaku.
Dan barang siapa yang bisa membawa obat itu terlebih dahulu.
Maka dialah yang akan aku angkat menjadi putra mahkota.

Katanya senjata sakti, tapi aku tetap tidak bisa mengalahkan Kian Santang. Dasar senjata tidak berguna.
Berani-beraninya kamu membanting bocah kecil.
Tidak ada ampun bagimu.
Kau sudah kurang ajar padaku.
Aku akan lempar kau ke kawah Gunung Merapi.
Aku mengaku kalah.
Tidak semudah itu aku memaafkanmu.
Aku minta satu permintaan.
Aku harus melakukan apa untukmu?
Kamu harus sediakan tumbal darah manusia.
Dalam bulan purnama.
Akan kuhajar seperti tadi.
Itu tidak sebanding.
Dengan apa yang aku lakukan.
Aku hanya membantingmu satu kali saja.
Tidak sebanding katamu.
Kau sudah menghinaku.
Tentu saja itu sebanding.
Aku tidak akan melakukannya.
Sebelum ada imbalan.
Aku akan mengabulkan permintaanmu.
Kalau kau mengajarkan aku.
Itu mudah, bocah.
aku akan menghinamu
Benar kata Kakang Argadana.
Benar-benar manusia paling licik.
Aku harus mengawasinya.
Ini aku Balapati.
Tenanglah, Gusti Amuk Marugul.
Aku tidak akan membicarakan pada siapa pun kalau Gusti Amuk Marugul bisa berjalan dengan normal.
Terima kasih, Balapati.
Kamu benar-benar berada di pihakku.
Saya akan selalu setia kepada Gusti Amuk Marugul.
Terima kasih, Balapati.
Aku sebenarnya mempunyai rencana yang begitu sangat indah, Balapati.
Dan kita kebetulan bertemu di sini.
Jadi rencanaku akan aku serahkan kepadamu, Balapati.
Baiklah, Gusti Amuk Marugul.
Katakan, apa rencana itu?
Keponakanku Raden Surawisesa bersama Raden Kian Santang sedang menuju Gunung Puntang untuk mencari obat balapati.
Dan aku tugaskan kepadamu untuk menjaga keponakanku dan membantu keponakanku.
Sekaligus kamu harus mencelakai Raden Kian Santang.
Dan kamu juga harus menyiapkan jebakan-jebakan yang sangat begitu indah agar Raden Kian Santang tidak sampai ke Gunung Puntang.
Baiklah, Gusti Amuk Marugul.
Aku akan melaksanakan tugas ini dengan sebaik-baiknya.
Sekarang aku menguasai ilmu menghilang.
Tapi satu hal yang aku khawatirkan, bagaimana kita bisa memastikan kalau Raden Kian Santang bisa melewati jalan itu?
Aku akan mengiring Raden Kian Santang.
Melewati jebakan-jebakan itu, Balapati.
Karena aku masih mempunyai satu orang kepercayaan.
Yaitu Mahesa si bocah.
Kamu tenang saja, Balapati. Tenang.
Baiklah, Gusti Prabu Amuk Malugul.
Aku akan melaksanakan tugas itu sebaik-baiknya.
Aku mohon pamit.
Semakin lama aku juga bisa memperdayaimu, Balapati.
Ada apa kau di sini?
Dia mengataiku bodoh.
Dasar bocah gemblung.
Tapi aku harus bersabar.
Karena aku sangat membutuhkan bocah gemblung bodoh.
Ini aku, Mahesa.
Maharaja Gusti Prabu Amkmarukul.
Mahesa, pendekar sakti mandraguna.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.